Lo yang bikin bisnis gue berantakan.
Dateng marah-marah kayak gitu.
Sikap lo yang kayak gini yang bikin anggota geng lain jadi gak nyaman.
Lo itu gak tau apa-apa tentang gue sama geng serigala.
Tahu.
Mon, lo gak perlu salahin orang lain.
Atas ketidakmampuan lo ngelola bisnis.
Yang pasti Rob, lo harus kalah.
Gue juga bakalan standby di sini.
Kalau ada apa-apa gue siap bantu.
Gua juga siap.
Ini buat kalian.
Ini semua bisa lo pegang buat kebutuhan lo.
Khusus buat lo, Rob.
Gue akan lebihin. Nanti gue transfer.
Karena pekerjaan yang paling banyak resiko.
Kalau gue mau jadi leader geng serigala.
Gue harus mengerti kebutuhan setiap anggotanya.
Gue yakin kalau serigala punya leader kayak lo.
Kita bisa lebih hebat dan lebih kuat daripada geng Warrior.
Gue pasti jadi leader geng serigala.
Gue bakal buktiin ke kalian.
PP kamu. Tadi.
haduh harus ada ahok
Tabungan gue udah menipis lagi.
Ini pasti gara-gara bisnis geng serigala lagi berantakan.
Gue harus ubah strategi gue nih.
Kalau enggak, gue gak bisa bantuin nyokap gue sama adik gue.
Dan anak-anak geng serigala.
Gak lama pasti cabut dari geng serigala.
Gue harus ubah strategi.
Gue kan orang lama di bisnis ini.
Yang terpenting buat gua.
Orang yang pernah nyelamatin nyawa gue.
Kejadian lama gak usah diinget-inget lah.
Kalau bukan karena lo.
Mungkin sekarang gue udah mati.
Lo tau sendiri kan?
Semenjak kejadian itu.
Ke mana-mana sekarang gue harus dikawal bodyguard.
Tujuan lainnya mungkin karena lo takut.
Dan gak bisa gunain pengaruh gue lagi.
Jadi ketebak deh.
Ini kan mobilnya si Dean.
Itu kan Erik.
Orang yang udah ngebatalin kerjasamanya sama gue.
Kenapa dia akrab banget sama Deyan?
Apa jangan-jangan semua pembatalan klien gue.
Ada hubungannya sama Dean.
Ternyata lo biang keroknya ya.
Lo yang bikin bisnis gue berantakan.
Dateng marah-marah kayak gitu.
Sikap lo yang kayak gini yang bikin anggota geng lain jadi gak nyaman.
Lo itu gak tau apa-apa tentang gue sama geng serigala.
Jadi jangan sok tahu.
Lo gak perlu salahin orang lain.
Atas ketidakmampuan lo.
Ngelola bisnis.
Gue berhenti bisnis sama lo.
Karena gue udah gak percaya lagi sama kemampuan lo.
Kenapa baru
Ada sebabnya kan?
Lo itu udah dihasut sama Dean.
Lo ngelakuin ini semua karena lo pengen jadi ketua geng serigala kan?
Ngaku lu pengecut.
Terima aja kenyataan.
Kalau lo itu udah gak pantas lagi jadi ketua geng serigala.
Atas pengaruh gue atau bukan.
Bisnis lo akan tetap hancur.
Karena sikap lo yang emosian kayak.
Gue gak akan tinggal diam.
Setelah lo ngelakuin ini semua ke gue.
Kalian kejar dia, kasih dia pelajaran.
Deyan bener-bener keterlaluan. Dia udah hancurin gue dan geng serigala.
Kayak ada yang ngikutin gua. Mau apa mereka?
Gak usah lu tanya, Ger. Ini lu gak lihat gue enjoy banget.
Pokoknya gue selalu percaya sama settingan lo. Gue jadi makin pede. Thank you ya.
Pokoknya lu selalu jadi andalan gue lah untuk masalah penyetingan motor gue.
Jangan pernah sekali-kali lu urusan sama bos gue.
Dan ini peringatan buat lo.
Itu Mondi kan?
Ya terus lu mau ngapain kalau itu Mondi? Mau lu bantu?
Gua.
lo mau ngapain disini

gak ada masalah
Gue cuma pengen.
Jar.
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
Lo.
gak ada masalah
Ikut campur.
Gue bisa selesaiin ini sendiri.
Gue bersyukur kalau lu baik-baik aja kok.
Itu Mondi, Boy, anak geng serigala.
Ngapain sih lu ngebelain si Mondi?
Dibantuin bukan sama kasih malah kabur, ngomel.
Boy, ngapain sih bantuin?
Mereka tuh geng serigala.
Apa pun yang kita lakuin, mau baik mau buruk, mereka akan tetap ngeliat kita.
Itu musuh yang mereka mau habisin.
Gak perlu diingetin.
Tapi gak mungkin gue tinggal diem ngeliat Mondi diserang sama dua orang bodyguard kayak tadi.
Mondi akan selalu anggap gue sebagai musuhnya.